New normal sudah mulai berjalan.
Sama halnya dengan angka jumlah pasien positif dan juga kematian akibat dari COVID-19 masih terus berjalan.
Sebagai salah satu garda terdepan, tenaga medis pun ikut menyumbang angka tersebut.
Berdasarkan pengumpulan data yang dicatat oleh Ikatan Dokter Indonesia.
Pertanggal 23 Juni 2020 sudah ada 37 dokter yang terindikasi dan meninggal karena COVID-19.
Sedangkan jumlah pasien positif dokter masih diakumulasi.
Pun perawat, berdasarkan data yang dikumpulkan oleh Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI.
Sudah ada 27 perawat yang meninggal dunia akibat terpapar COVID.
Dan kini masih ada 137.
Yang positif.
Jika kita lihat jumlah positif COVID secara keseluruhan.
Di Indonesia belum terlihat ada penurunan yang cukup signifikan.
Dengan desakan ekonomi, pemerintah harus memilih melakukan new normal.
Namun sayangnya, masih banyak yang mengabaikan protokol kesehatan new normal dalam keseharian.
Bagaimana pendapat tenaga medis?
Jujur dengan nanti penerapan transisi, penerapan new normal.
Yang paling khawatir itu petugas kesehatan, ini jujur.
Karena apa? Karena khawatir kalau diterapkan itu.
Akan mendorong peningkatan jumlah investasi.
Tetapi begini, kita sudah sampaikan ke pemerintah.
Kalau new normal mau diterapkan,
Maka betul-betul konsisten penerapan new normal itu berdasarkan kriteria dan indikator yang tepat.
Kemudian kalau melihat kondisi yang ada kemarin itu.
Memberikan sebuah gambaran.
Wah, ini masih lama ini.
Gitu ya, sehingga kehidupan mereka yang normal itu juga terganggu.
Gitu ya. Bukan hanya kehidupan sendiri, tapi kehidupan mereka dalam berkeluarga.
Banyak juga yang belum pulang-pulang begitu kan.
Walau menggunakan alat pelindung diri yang lengkap saat bertugas,
Ancaman kematian akibat COVID tetap membayangi para tenaga medis.
Ya, kalau informasi dari lapangan di Jawa Timur,
Katanya dari ini ya, dari cabang, kemudian dari kawan-kawan di lapangan.
Ada yang mengatakan sudah lengkap, sudah sesuai.
Tapi di sisi lain masih ada yang mengatakan masih belum lengkap.
Kadang-kadang kawan-kawan misalnya dokter-dokter residen ya.
Atau BPDS itu kadang-kadang mengupayakan sendiri.
Sehingga kami memang menghimbau di tengah bertambahnya kasus,
APD ini memang sebaiknya oleh gugus tugas maupun pemerintah tetap suplainya di ini.
Dijaga karena APD ini sebuah alat pelindung diri yang sifatnya habis pakai.
Penetapan sanksi memang bukanlah hal yang mudah diterapkan di Indonesia.
Karena itu, perlu kesadaran, kepatuhan, dan ketegasan dari masyarakat dan pemerintah.
Untuk keselamatan bersama.
Lalu apa pesan dari para tenaga medis?
Kepada masyarakat, tolong patuhi protokol kesehatan.
Bagaimanapun bahaya tetap ada di depan mata.
Sayangi diri Anda.
Kita tidak pernah, walaupun di situ ada hashtag terserah Indonesia, tapi bukan berarti menyerah.
COVID-19 masih berada di tengah-tengah kita.
Hal ini tidak bisa kita abaikan.
Kehidupan normal seperti dulu bukan hanya kita saja yang menginginkan.
Tetapi juga para tenaga medis.
Maka patuhi protokol kesehatan.